Sudah akhir pekan lagi, apakah Anda sedang mencari tempat berlibur yang menyenangkan sekaligus bisa membakar kalori?
Main trampolin bisa menjadi jawabannya.
Dan siang ini Indrayani Laksmi akan mengajak Anda untuk bermain trampolin di darat dan juga di atas air.
Seperti apa keseruannya? Berikut liputannya untuk Anda.
Wow, seru banget ya.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda jalan-jalan ke tempat yang bisa dibilang nggak biasa buat liburan akhir pekan Anda.
Bagi Anda yang mencari tempat liburan selain tempat wisata alam, ataupun mungkin mau, nah, bisa datang ke sini.
Karena sekarang saya akan mengajak Anda untuk main trampolin. Ini dia yang saya tunggu-tunggu. Permainan yang mengundang rasa penasaran saya yaitu trampolin. Bukan hanya untuk anak-anak, dewasa pun bisa loh mencoba trampolin.
Tapi jangan lupa ya, pemanasan dulu biar aman dan nyaman.
Wah, seru ya.
Tentu saja karena di trampolin ini kita bisa merasakan sensasi terbang dan melayang.
Agar tidak pusing saat bermain, pandangan harus terus ke depan ya.
Ini jadi rencananya mau terjun ke sana.
Cuman kok jadinya culun itu ya?
Tapi ternyata main trampolin itu selama 30 menit terus-terusan bisa.
Atau sama aja dengan olahraga jogging 1 jam.
Semua permainan di sini sudah dilengkapi dengan standar keamanan, keselamatan, dan kebersihan.
Para instruktur akan selalu memantau kita yang bermain trampolin.
Namun bagi anak kecil wajib didampingi orang tua saat bermain.
Satu lagi yang tidak kalah penting, trampolin bisa membuat siapa pun bergerak bebas hingga lupa dengan gawai elektronik.
Nah, jika tadi bermain trampolin dalam ruangan, sekarang bermain trampolin di atas laut.
Tapi kita harus pakai jaket pelampung dulu ya.
Alat safety-nya ini harus pakai life jacket.
Karena di sini kita akan main air.
Main airnya itu pastinya basah-basahan dan kita mungkin ada kemungkinan untuk tercebur ke laut.
buat yang bisa berenang juga harus pakai lice jacket
Ya, Pak, ya.
Ternyata tidak mudah bermain trampolin di atas air.
Keseimbangan badan harus dijaga agar badan tidak mudah terpelanting ke sana kemari.
Sensasi terbang di trampolin ini juga bisa menghilangkan penat dan stres.
Apalagi kali ini suasananya berbeda.
Area luar ruangan dengan pemandangan.
Pantai dan laut menjadi nilai tambah.
Keseruan masih belum berakhir.
Outbound air yang lengkap dengan hambatan dan rintangan dari balon karet semakin memacu adrenalin kita.
Meski terlihat mudah, namun setelah mencoba ternyata cukup menguras tenaga.
Dan tahu. Begitu pula dengan.
Bumbunya, yaitu kacang tanah,
Gula kelapa, cabai, dan cuka.
Pak Haji, terus gimana sih?
Bikin supaya enak rasa.
Asinan ini apa sih yang jadi rahasianya sebenarnya buat bikin lebih enak? Ini
Sebenarnya ya.
Rahasianya sih nggak ada rahasia-rahasiaan.
Lain, sukanya kita langsung.
Dari pabrik suka salad.
Gulanya juga asli.
Gula merah, nah campuran.
Tidak ketinggalan kerupuk mie singkong kuning.
Yang menjadi ciri khas asinan Betawi.
Sayur segar dan bumbunya begitu nikmat.
Perut sudah terisi kembali, liburan pun.
Lengkap sudah untuk hari ini.
Bagaimana? Tertarik untuk mencoba semuanya?
Indrayani Laksmi, Jakarta.